Jelang pembahasan tingkat akhir soal Perpu Kebiri, sejumlah menteri berharap Perpu segera disahkan menjadi undang-undang.
Namun pembahasan ini masih terganjal penolakan Ikatan Dokter Indonesia yang enggan menjadi eksekutor kebiri.
Kasus pelecehan seksual anak yang sudah dikategorikan kejahatan luar biasa.
Membuat DPR dan pemerintah mempercepat pembahasan Perpu Kebiri sebelum Perpu dibawa ke sidang paripurna Rabu besok.
Meski IDI menolak menjadi eksekutor kebiri, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yembise.
Menegaskan kebiri tetap menjadi penyelesaian akhir bagi pelaku kejahatan seksual.
Tetap masuk dalam itu Undang-Undang Perlindungan Anak.
Itu revisi kedua ya untuk Undang-Undang Nomor 23 Tahun
Sama dari siapa pun, yang penting ada pemberatan hukuman bagi siapa pun pelaku kejahatan seksual terhadap anak.
Karena kami berusaha untuk menyelamatkan anak bangsa.
Komisi 8 DPR mengambil keputusan terkait peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu Kebiri untuk menjadi undang-undang.
Mayoritas fraksi menyetujuinya.
Tujuh fraksi langsung menyetujui Perpu menjadi undang-undang, yaitu PDIP, Golkar, PKB, PAN, P3, Nasdem, dan juga Hanura.
Sementara itu fraksi PKS, Gerindra, dan juga Partai Demokrat memilih untuk tidak menyatakan sikap.
Anggota fraksi Gerindra.
Rahayu Saraswati mengatakan banyak masukan masyarakat yang belum tertampung pemerintah. 26 Juli 2016 Panglima Mayor Polri.
Fraksi Gerindra juga mempertanyakan sejumlah substansi.
Pembahasan itu baru 2 hari.
Baru 2 hari untuk sesuatu yang kami anggap sangat penting.
Ini tentang perlindungan anak.
Ya, kami menginginkan tindakan tindak lanjut dari pemerintah yang tegas.
Yang bisa kami dukung bersama-sama untuk masa depan anak-anak kita bersama.
Kami belum mendapat penjelasan yang secukupnya.